Dinamika jelang pemilihan kepala daerah semakin mengemuka.
Ada Presiden Joko Widodo yang tak diundang ke Rakernas PDIP.
Yang salah satunya akan membahas soal pilkada.
Di Pilkada Sumatera Utara, menantu Presiden Bobby Nasution.
Ada pula nama Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Yang disebut-sebut jadi salah satu kandidat dari PDI Perjuangan.
Di Pilgub Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Ramai-ramai diusung Koalisi Indonesia Maju.
PKB pun siapkan tandingan.
Lantas bagaimana peta koalisi terkini?
Jelang pemilihan kepala daerah.
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama saya, Fris.
Rakernas PDI Perjuangan digelar.
Antara lain merumuskan soal pilkada dan sikap politik 5 tahun mendatang.
Salah satu sorotan utama tak diundangnya Presiden Jokowi.
Dalam agenda besar PDIP itu.
Seakan menguatkan keretakan hubungan Mega Jokowi usai Pilpres.
Presiden Jokowi meminta urusan itu ditanyakan langsung ke PDI Perjuangan.
Rakernas PDIP bagaimana Pak?
Tapi kemarin sempat akrab bertemu dengan Bu Puan di KTT WWF.
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Yang sempat tampak akrab dengan Jokowi saat World Water Forum pun angkat bicara.
Secara diplomatis, Puan menyebut.
Sementara Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyatakan
Hanya mengundang pihak yang menegakkan demokrasi.
Hukum, dan kedaulatan rakyat.
Kan ada pembahasan pemenangan pilkada, konsolidasi, evaluasi.
Kemudian ya bagaimana kemudian posisi ke depan.
Itu Pak Jokowi memang tidak diundang atau Pak Jokowi tidak mau?
Ya, sampai saat ini belum terundang.
Tentu yang diundang adalah mereka.
Mereka yang memiliki spirit di dalam menegakkan demokrasi hukum.
Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak mendapat rekomendasi Partai Golkar untuk maju.
Bahkan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto menyebut.
Seluruh parpol di Koalisi Indonesia Maju punya sikap sama.
Kofifah pun menyatakan dirinya dan Emil siap bekerja keras.

Kami sudah komunikasi dengan Koalisi Indonesia Maju.
Yang seluruhnya punya calon yang sama.
Saya dan Mas Emil insya Allah akan menjalankan tugas dalam proses pemenangan.
Kami bisa memenangkan proses pemilihan Gubernur Jawa Timur pada bulan November yang akan datang.
Yakni Golkar, Gerindra, Demokrat, PAN, dan Perindo.
Yang sudah menyatakan dukungan untuk Khofifah Emil.
Dan membuka komunikasi dengan PDI Perjuangan.
Partai Persatuan Pembangunan, dan Partai Solidaritas Indonesia.
Di sisi lain, Partai Kebangkitan Bangsa akan membentuk poros baru bersaing dengan Khofifah Emil.
Salah satunya Kiai Haji Marzuki Mustamar.
Yang merupakan mantan ketua PWNU Jawa Timur.
Dan setidaknya ada tiga partai politik di luar partai pendukung Khofifah Emil.
Yang telah berkomunikasi dengan PKB.
Tapi akan membuat poros di luar Mbak Khofifah.
Nah, beberapa tokoh sudah kami simulasikan.
Salah satu yang mengemuka 2-3 hari ini adalah.
Kiai Haji Marzuki Mustamar, mantan Ketua PWNU Jawa Barat, mohon maaf, mantan Ketua PWNU Jawa Timur.
Yang beliau termasuk yang didorong oleh warga Nahdliyin.
dari akar rumput di Jawa Timur.
Sementara itu, pengamat politik Universitas Airlangga Suko Widodo menyebut
Kekuatan PKB bisa sepadan dengan pengusung Khofifah Emil.
Jika berkoalisi dengan PDIP di bursa Pilkada Jawa Timur.
Karena di Jatim, PKB meraih suara tertinggi 25 kursi dan PDI.
PDIP 21 kursi. Ya, saja. PDIP itu kan berkali-kali juara di Jatim.
Dan untuk 2024 kan dia menempati urutan kedua.
Jadi dia punya basis massa yang cukup sulit.
Kalau dihitung ya misalnya PKB dengan PDIP itu bisa 38%.
Di Sumatera Utara, Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Mendaftarkan diri sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Sekaligus menjadi kader Partai Gerindra.
Bobby bilang dirinya sudah meminta izin ke Presiden Jokowi.
Ya, pasti sebagai orang tua.
Kami sebagai anak pasti minta izin sama orang tua.
Ya, visi misi yang saya dan Partai Gerindra ini memiliki kesamaan.
Sementara dari PDIP, Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Jadi salah satu kandidat potensial.
Menurut Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga,
Bahkan nama mantan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta,
Basuki Cahayapurnama Jarod Saiful Hidayat.
Masuk dalam bursa calon potensial di dua pilkada.
Yakni Pilkada Sumut dan Jakarta.
Walaupun saya harus jujur, seperti Pak Ahok, Mas Jarod.
Masih ditarik-tarik juga untuk bisa ke Sumatera Utara.
Karena Sumatera Utara juga perlu perubahan yang mendasar.
Nah, ini dengan bahasa perubahan, kan ini meminjam istilah sekarang.
Soal Pilkada Jakarta, mantan Gubernur Jakarta sekaligus
Mantan rival Ahok, Anies Baswedan mengaku serius mempertimbangkan.
Kembali berlaga di Pilgub Jakarta November mendatang.
Sejauh ini PKB pun menyebut selain kadernya sendiri,
Juga mempertimbangkan nama Anies diusung sebagai calon gubernur.
Sudah ada undangan dari partai politik dan kemudian masyarakat juga.
Bisa dibilang seminggu bisa 3-4 kali di rumah itu berdatangan berbagai kelompok.
Yang mengundang untuk saya kembali ke Jakarta.
Pemilihan kepala daerah jadi battlefield alias ajang pertarungan yang dinanti.
Peluang koalisi pun masih cair.
Berbagai parpol terus menggodok para calon pesaing yang akan bertarung memperebutkan kursi kepala daerah.